Bermula di Prancis, kepopuleran milk crepe menyebar hingga ke berbagai negara.
Mille artinya 1000, mengacu pada banyaknya lapisan krep.
Sedangkan crepes adalah sejenis kue dadar berukuran tipis.
Di Indonesia, Thousand Layer Cake ini dijual di beberapa gerai kafe hingga restoran.
Salah satunya belah duren.
Sajian serba durian ini punya menu milk crepes durian.
Selembar demi selembar krep tipis dibalut krim tebal daging durian Medan.
Lapisan krep disusun bertumpuk hingga 25 layer.
Membentuk kue berukuran besar.
Pemilik Belah Duren, Mega Akna menyebut,
Pastry buatannya sama sekali tidak memakai pengawet.
Serta tanpa penstabil rasa.
Penjualan kue dengan buah musiman ini pun hadir setiap hari.
Kalau milk crepes ini dia tipikal cake-nya yang aman buat semua umur ya.
Jadi nggak pakai baking powder pun kita nggak pakai.
Terus ragi juga memang nggak pakai.
Kita memang nggak pakai oven, tapi pakai kayak wajan teflon gitu.
Terus kita bikin layernya satu-satu, itu jadi emang takes time banget.
Nah, tapi hasilnya juga luar biasa enak gitu. Jadi.
Sekitar 500 mil krep durian terjual setiap bulan.
Harga satu kue dibanderol Rp300.000.
Ada juga meal crepe potongan harganya Rp30.000.
Dari luar kelihatannya padat ya kuenya.
Pas begitu di mulut rasanya langsung melumer, beneran.
Jadi nggak perlu pakai tenaga ataupun ngunyah terlalu banyak.
Untuk menikmati milk crepe durian punyanya Belah Duren.
Perpaduan aroma, rasa manis, serta teksturnya yang sangat lembut.
Terasa dalam setiap suapan meal crepes durian.
Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Tiramisu.
Itu dikembangkan lagi dengan kualitas.
Dari chef Jepang situ.
Waktu pembuatan meal crab lebih lama dibandingkan pastry jenis lainnya karena melalui banyak tahapan.
Ini dia meal crab.
Nah, yang bikin dia berbeda dengan pastry lainnya dari segi tampilan dan juga dari segi harga.
Itu pertama karena menggunakan bahan-bahannya itu premium.
Yang kedua itu karena membutuhkan skill khusus oleh pastry chef yang memiliki jam terbang tinggi.
Dan selain itu juga harus ada handling.
Dari bahan-bahan tersebut yang juga memperhatikan suhu.
Sehingga membuat meal crab ini bisa disajikan untuk konsumen dengan sempurna seperti ini.
Tanpa pengawet, mille crepe dapat bertahan 2 minggu dalam freezer bersuhu minus 18 derajat Celcius.
Sedangkan di suhu ruang, kudapan manis ini bertahan hingga 7 jam.
Meal crepes di sini dijual mulai Rp420.000 hingga Rp650.000.
Dan Rp36.000 untuk tiap satu potongnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.